Partai Demokrat membenarkan bahwa Ketua Umumnya Susilo Bambang Yudhoyono walk out saat kampanye damai di Silang Monas Minggu pagi.
Menurut petinggi Demokrat, SBY walk out karena merasa aturan KPU dilanggar oleh pendukung paslon nomor urut 01.
Menurut Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan, KPU dan Bawaslu telah melarang atribut partai maupun simbol paslon tertentu saat pawai kampanye damai.
Namun SBY memilih walk out karena keberatan dengan pelanggaran yang dilakukan pendukung pasangan Capres-Cawapres nomor urut 01 yang terlihat membawa atribut partai pendukungnya.
Demokrat langsung mengirim nota protes ke KPU dan Bawaslu.
Hinca pun mengaku KPU dan Bawaslu telah meminta maaf karena ada pelanggaran aturan.
Sementara Partai Gerindra menghimbau semua pihak menahan diri dengan menaati aturan main agar kampanye 2019 berjalan damai.
Bagaimana pendukung Pak Jokowi yang
Tapi begitu mendekat kami berputar, saya lihat Pak.
SBY dan Pak Zulhasan menghampiri saya.
Dia bilang begitu. Saya tanya, ada apa, Pak?
Saya bilang, aturannya dilanggar sendiri.
Karena dia lihat sendiri tadi di sana, dan kami pun melihat, saya kira teman-teman melihat, itu seolah-olah kampanye salah satu, salah dua partai yang atributnya banyak sekali.
Nah, kita protes di situ.
Kedua, saya cek tadi sama teman-teman, kebetulan Ferdinand di paling belakang di golf itu.
Pas belok itu nggak nyaman Pak Jul dan Pak SBY.
Karena ada teriakan-teriakan itu.
Nah, karena itulah ini kan kampanye deklarasi damai dengan adat Nusantara.
Pak SBY itu sampai pakai baju yang dicarinya itu Kalimantan Selatan.
Gagah betul.
Kalau aku Batak lah ya kan, pakai ulos itu.
Nah, Mas AHY juga, semua kami patuh betul.
Nah, tapi ternyata merasa tak nyaman, akhirnya dia walk out.
Dan bukan hanya dia, saya dengar langsung.
Pak Jul bilang, "Jen, saya juga."
PAN ikut Pak SBY, kita walk out.
Ya, seharusnya memang itu ditaati sebagai sebuah awal kegembiraan bersama.
Awal persapaan bersama bagi pasangan calon presiden.
Baik 01 ataupun 02, sehingga upaya yang dimaksudkan kampanye damai.
Kampanye ceria, kampanye yang menyenangkan bisa dimaksudkan.
Dan karena kemudian kita semua mentaati apa yang menjadi komitmen bagi kampanye damai ini.
Dan berikut pernyataan.
Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Sesaat sebelum melakukan aksi walkout dalam acara kampanye damai yang diselenggarakan Komisi Pemilihan Umum.
Di kawasan Monas, Jakarta Pusat, Minggu pagi.
Ini bukan panitia bukan kan?
Kita yang tertib karena yang lain melanggar semua.
jadi saya walk out pak
Nanti kalau seperti Pak SBY, Pak SBY sengaja meninggalkan tempat karena Demokrat tertib.
Sesuai dengan aturan, tapi yang lain sudah berkampanye.
Foto dulu, Pak.
Menanggapi aksi walkout SBY, Komisioner KPU Hasyim Asyari mengatakan
Sudah ada kesepakatan antara parpol dan penyelenggara pemilu.
Soal larangan membawa atribut partai di deklarasi kampanye damai.
Hashim menyatakan KPU telah menyediakan seluruh atribut.
Dari mulai bendera merah putih,

Atribut lainnya yang berlogo partai.
Atribut tersebut berlaku di dalam area deklarasi.
Sementara atribut kampanye partai lain hanya digunakan di luar area deklarasi.
Sebelumnya Partai Demokrat memprotes sikap KPU yang dinilai tidak tegas.
Dalam membuat aturan soal atribut kampanye di deklarasi kampanye damai Minggu pagi.
Akibat protes itu, Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Melakukan aksi walkout dan tidak menandatangani prasasti kampanye damai.
Jadi untuk deklarasi kampanye damai itu ada kesepakatan antar peserta pemilu.
Bahwa di area lokasi yang disediakan KPU itu tidak diperbolehkan menggunakan atribut partai.
Sehingga kemudian dipakai kan atribut-atribut ini kan baju baju adat daerah ya.
Kemudian bendera partai pun bendera yang disiapkan oleh KPU.